Setelah Nabi Musa alaihissalam dan para pengikutnya berhasil menyeberangi lautan,
Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam.
Untuk memukulkan tongkatnya ke laut.
Dan setelah tongkat Nabi Musa alaihi salam dipukulkan ke laut,
Laut yang tadinya terbelah kembali menyatu.
Dan menenggelamkan Fir'aun dan para pengikutnya.
Pakai tanda kutipnya. Ceng.
Kum, kamu itu tipe pengkhianat, Kum.
Saya ledekin si pedut, kamu ikut.
Si Pedut ngeledekin saya, kamu ikut.
Itu namanya CS, bukan pengkhianat, bro.
Lebih bagus lagi, bro, nyuci.
Ta'ala menyelamatkan Nabi Musa alaihi salam dan para pengikutnya. Para nabi berbeda wataknya, berbeda karakternya. Nabi Musa alaihi salam berbeda karakternya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan Nabi